Dalam video berdurasi 1 menit 20 detik itu,
Caimin memperagakan bagaimana santri mengenakan sarung hingga susah dilepas.
Untuk membuktikannya, Anies bahkan rela berjongkok sambil menarik sarung Cak Imin.
Caimin berkelakar jika sarung tidak melorot, lulus sebagai santri.
Jelang akhir video, Cak Imin malah memukul Anies dengan sarung.
Cak Imin melanjutkan guyonnya.
Biasanya santri mengenakan sarung untuk menyelepet kawan.
Anies pun dibuat kaget oleh usilnya Ketua Umum PKB tersebut.
Sementara itu, rapat pimpinan nasional Partai Gerindra sepakat untuk mendukung
Bakal calon presiden dan wakil presiden Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Untuk maju dalam pemilihan presiden 2024 nanti.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto pada saat yang bersamaan.
Juga telah meminta.
Waktu dari Ketua Umum PDI Perjuangan terkait pembahasan keanggotaan Gibran.
Yang masih terdaftar sebagai anggota partai PDIP.
Baca Pres dan Bacawa Pres dari Koalisi Indonesia Maju akan mendaftar pada Rabu.
Hari terakhir masa pendaftaran yang dibuka oleh pihak KPU.
Tim Liputan CNN Indonesia.